Kian parah, selain jumlahnya terus bertambah.
Ulat bulu juga menyerang permukiman warga.
Tempat usaha milik warga seperti warung dan toko.
Ditutup hingga serangan ulat bulu berakhir.
Serangan ulat bulu di Desa Baleasri,
Kecamatan Ngariboyo, Magetan, Jawa Timur.
Membuat warga resah karena mengganggu aktivitas.
Selasa kemarin, tempat usaha milik warga.
Seperti warung dan toko.
Memilih untuk menutup usahanya.
Dan menunggu serangan ulat bulu berakhir.
Salah satunya Suratmi.
Pemilik warung warga Desa Bale Asri.
Kecamatan Ngariboyo, Magetan.
Sejak terjadi serangan ulat bulu,
Suratmi harus menelan kerugian.
Sebab warungnya sepi pembeli.
Suratmi setiap saat harus menyapu lantai di warungnya.
Saking banyaknya ulat bulu.
Suratmi mengaku kewalahan untuk menghalaunya.
Meski sudah disapu,
Ulat bulu masih terus berdatangan.
Menurutnya serangan ulat bulu tahun ini.
Lebih parah dibanding dengan tahun sebelumnya.
Nggak jualan, nggak bisa jualan.
Gimana ulatnya banyak.
Sepi memang tutup, nggak bisa jualan, Mas.
Baru ini tadi agak nggak ada.
Ya sebetulnya masih banyak.
Cuman kalau dibandingkan hari-hari kemarin.
Itu udah nggak ada.
Serangan ulat bulu ini melanda sejak hari Minggu lalu.
Yang tumbuh di sekitar permukiman warga.
Munculnya ulat bulu biasanya terjadi.
Pada awal musim hujan.
Belum diketahui sampai kapan.
Serangan ulat bulu ini akan berakhir.